Eh, apaan tuh?
Jangan mendadak atuh ngeremnya.
Kenapa berhenti sih?
Serem. Eh, Bu Messi.
Kalau beritanya itu belum tentu benar.
Bu Messi jangan ceritain ke orang-orang.
Nanti jadi fitnah kalau nggak ada buktinya mah.
Saya setuju apa yang dikatakan Bu Ranti.
Kalau belum ada cukup bukti.
Jangan asal nuduh.
Nggak percaya semuanya ya.
Ini memang benar.
Iya, itu maksud saya.
Kalau menurut saya.
Sebagai orang yang selalu berpikiran jernih.
Dengan hati yang lurus dan baik.
Saya mah gak percaya.
Soalnya kelihatannya Bu Meni itu.
Saya pun begitu.
Karena rasanya Bu Menit tidak sanggup.
Untuk melakukan hal seperti itu.
Nggak sampai hati.
Hei, jangan langsung dinilai dong.
Lagian kan ini juga saya cuma ngasih info.
Ih, malah protes.
Pokoknya tinggal diyakinkan aja ya.
Benar apa enggak?
Kalau Ibu Menik itu seperti itu.
Udah gitu aja.
Udah gitu aja cuma ngasih tau gosip.
Udah gitu aja, Bu Meni.
Udah gitu aja.
Nanti udah gitu aja.
Iya, maaf.
Marah-marah sih.
Udah Pak RT.
Saya jadi pusing dengerin gosipnya Bu Messi.
Udahlah Pak Rete, saya pulang aja ya.
Tolong kemejanya dicobain.
Bu Ranti makasih ya udah dijahitin bajunya.
Makasih, Bu Ranti.
Banyak banget masalahnya ini ya.
Dalem, Pak RT.
Siap, Pak RT.
Siap, Pak RT.
Tolong carikan orang pintar untuk bisa menangkap hantu atau keranda yang bisa keliling kampung katanya.
Tar dulu, Pak RT.
Ini orang pinternya sarjana atau orang kelurahan atau apa, Pak RT?
Maksudnya orang pinter itu seperti paranormal, dukun, atau orang-orang yang mengerti tentang klinik lah.
Siap Pak RT.
Saya bakalan cari orang pintar itu sampai ketemu.
Kalau nggak ketemu, aku tuh nggak bakalan ngelapor lagi sama Pak RT.
Ya udah bagus.
Pokoknya kita harus secepatnya mengenaikan teror seperti ini, ya.
Siap, Pak RT.
Tadi dulu, Pak RT. Saya ada mantra nih.
Makannya 7 liter.
Hah? Rakus dong dia.
Bukan rakus tapi kelenger.
Udah sana cepetan.
Pakai ada mantra segala.
Orang gak ada janjian loh.
Macem ya. Habisnya Rafa nggak sembuh-sembuh, Mi.
Sekarang Mami mau bawa Rafa ke dokter, Rafa mau kan?
Ya udah, Li, mendingan kita bawa aja Rafa ke dokter ya.
Ali, tolong tungguin Rafa sebentar, Mami mau ganti baju.
Tunggu sebentar ya. Mami siap-siap dulu ya.
Titip ya, Li.
Cepat sembuh ya. Nanti aku nggak ada temen mainnya.
Ya kali, makasih ya kali.
Heran saya dengan kampung ini. Ada aja hantunya.
Loh, Pak RT.
Aku bawain orang pinter yang katanya tuh bisa ngusir hantu keranda itu.
Wah, kenal di mana?
Ya aku tuh dari kampung sebelah ya, Pak.
Pokoknya masalah kredibilitasnya itu loh, jangan ditanyakan lagi.
Pokoknya terpercaya dan dijamin oke, Pak.
Bahasa lu berat banget, kredibilitas. Oh, elah kayak orang bener aja.
Lah ya siapa dulu dong aku.
Udah gitu loh.
Mbah tahu di mana keranda mayat.
Itu akan muncul.
Dia melengos.
Yuk, yuk, yuk.
Eh, apaan tuh?
Eh, Bang, gimana sih? Jangan mendadak atuh ngeremnya.
Kenapa berhenti sih?
Ada, keranda mayat.
Bang, kok kita ditinggalin sih?
Itu Mi, aku takut Mi.
Rafa, kamu jangan takut, kan ada mami di sini.
Mendingan kita turun yuk.
Iya. Ayo, ayo, iya.
Keranda mayatnya mana, Mi?
Kok kerandanya nggak ada?
Tadi padahal waktu abang angkotnya kabur, keranda mayatnya masih di situ kan?
Iya, kok sekarang nggak ada?
Di atas meja.
Iya, Mami lihat itu yang terbang kan?
Rafa takut.
Kerandanya bisa terbang.
Anak-anak gak usah takut, Rafa sama Ali gak usah takut.
Pegangan sama mami.
Pegangan terus kita kabur.
Rafa masih kuat kan larinya, Rafa?
Nih, kok keren.
rafa masih terserang
Mi.
Kenapa kerandanya Toto ada di sini ya?
Takut. Rafa tenang ya, Rafa, kan ada.
Hah, kerananya dibawa pergi.
Ya ampun, itu siapa?
Lihat ada orang ngejar-ngejar keranda mayat nggak?
Lihat banget Pak Rete, itu tadi orangnya arahnya ke sana.
Saha sih tadi Pak Rete?
Ah, udahlah, panjang ceritanya.
Come on guys. Siap RT. Siap RT.
Mendingan kita ikutin Pak Rete yuk.
rafa masih kuat hari kan
Pak Rete, tunggu Pak Rete.